Biasanya awalannya tuh dari mata turun ke hati.
Nah, kalau udah cinta jatuh ke hati.
Mau siapa pun juga gak akan bisa.
Omo, filmnya udah main nih.
Kasian banget sih Rara.
Pasti udah nungguin gue lama banget.
Gue anterin lu pulang sekarang ya.
Ya kok pulang sih, Vin?
Kan lagi asik keliling Jakarta.
Kita ke daerah Kemang aja yuk.
Gue bukan babysitter lo yang bisa nemenin lo ke mana aja.
Sampai lo puas.
Udah sekarang gue anterin lo sampai sini aja.
Silahkan lo mau keliling Jakarta ke mana terserah ya.
Lo ngapain ke sini?
Kenapa emang ya?
Eh, sebagai tamu yang sopan dan baik.
Lo harusnya nunggu depan dong, gimana sih?
Oh, gue masih.
Jadi gue harus beradaptasi sama rumah lo lah.
Terserah lu deh, botol kecap.
Udah gak sopan.
Ngecapnya banyak banget lagi, saya muncrat tau nggak?
Gak usah protes-protes mulu.
Mendingan kita makan.
Gue gak mau nanti cacing-cacing di perut lo konser lagi.
Kan gak lucu.
Kita lagi latihan dance, terus suara musiknya tuh nyatu sama suara perut.
Emang gak ada hal yang lebih penting yang buat dibicarain itu?
Nggak bisa kerupuk kulit.
Itu tuh penting buat gue, tau gak?
Gak penting buat gue tapi.
Eh, tapi kok nyokap lu bisa tahu sih?
Ini mesennya dua.
WA nyokap gue kalau lo bakal datang ke sini buat latihan.
Eh, tapi lu tau gak sih artinya apa?
Itu berarti hubungan kita berdua udah dapet lampu hijau.
Udah direstuin sama nyokap lo.
Ya memang sih kalau udah jodoh tuh segala sesuatunya tuh pasti dilancarin.
Eh, Rifki, ini mending lu makan ya bareng gue biar tuh mulut mingkem sekali-sekali.
Pelan-pelan dong, ini kan dari calon mertua.
Gitu aja gak bisa sih nih.
Iya, gue tahu, gue cuma mau bantuin, gak boleh?
Galak banget sih lo.
Gue cuma mau bantuin kerupuk.
Jadi lu yang makan.
Selera nyokap lu satu selera.
Semoga aja makanan yang gue pesen udah sampai ke tangannya Michelle.
Jangan ganggu gue aja pokoknya.
Kamu udah terima spaghettinya?
Kamu udah cobain belum spaghettinya?
Ini spaghetti kamu yang kirim.
Spaghettinya itu terkenal enak banget di Kelapa Gading.
Makanya aku pengen kamu cobain.
Karena aku tahu kamu tinggal berdua sama mama kamu.
Makanya aku beliin kamu dua.
Siapa tahu mama kamu suka.
Gitu, ya udah makasih ya Aldino.
Emang selera lu tuh berarti mirip si Aldino, bukan nyokap gue.
Enggak jadi deh.
Nggak tahu kenapa tiba-tiba rasanya berubah jadi nggak enak.
Masa gue mau coba nih.
Enak aja.
Ya kalau gue pikir-pikir sih rezeki kan gak boleh ditolak ya.
emang kan makan aja
Nggak peduli dari siapa, yang penting buat.
Ngecap, ngecap, ngecap.
Rasanya nggak seenak tadi.
Opa Davin tega banget sih.
Ingkarin janjinya sama Rara.
Duh, kasian deh si Rara.
Bel, harusnya tuh lo sedih, Bel.
Gara-gara kita tuh gagal lagi tau gak sih ngedapetin video ngedate Rara sama Davin.
Gimana sih lo ah?
Aduh, salah lagi deh gue.
Ya, udah siap belum botol kecap?
Mau gak mau harus siap.
Ih, tau syukur lu gue mau ajarin.
Udah keras belum?
Gede banget, kecilin aja.
Lagi dikit. Oke. Gede banget.

Pemanasan, lo mau kram?
Hah, botol kecap?
Cepetan ikutin gue.
Butuh pemanasan.
Butuh. Oh, lo mau kerem ya gak apa-apa.
enggak kan simpen aja
Ke sana dong, gimana sih?
Dua.
Tiga. Tuh. Pah, pah, pah, pah, pah, pah, pah.
Nah, yang itu gimana tuh, pelan-pelan dong.
Ya kan tadi gue udah ajarin, Rifki.
Ya iya, pelan-pelan.
Itu cepet banget kaki lo.
Ya udah gak usah pakai musik.
Kenapa nggak pakai?
Harus pakai musik lah.
Ya gue belum hafal.
Kan tadi udah gue udah tunjukin berapa kali, ha?
Lupa, pikun banget sih lo.
Gue bukannya pikun.
Ini kelemahan gue.
Gue ajarin botol kecap.
Ya tapi lu ngajarinnya gak nyantai.
Gue dari tadi tuh udah pelan-pelan, Rifki.
Lu nya aja yang Lola.
Ih, bener-bener.
Bener ya. Bener kenapa lagi?
Ah, ini dia.
Pak Togar, jangan.
Togar. Pak Togar jangan dengerin.
patogar jangan deket
Pak Togar jangan dengerin Rifki.
Si botol kecap.
Masa Rara harus nonton sendirian sih?
Ih, sedih deh.
Jangan panggil.
Opa nyesel banget udah ngecewain Rara.
Stok Rara Sabar itu udah habis.
Gara-gara Opa Davin gak dateng, Rara jadi batal dia nonton bioskopnya.
Iya, Opa maaf banget ya, Ra.
Soalnya apa seharian harus nemenin papa ke rumah sakit.
Jadi gak bisa ke mana-mana, Ra.
Aduh, sakit banget.
Ternyata Opa Davin dari tadi ada di sini.
Ih, nyebelin deh.
Kenapa Opa Davin malah ngumpet di situ?
Kenapa nggak keluar aja?
Ya. Ih, Opa Davin jahat.
Udah, kamu jangan gerak-gerak, sayang.
cepetan cepetan rekam rekam

yaudah hp gue hp gue
Gak bisa. Makanya.
nah ini juga deh
ih taruh taruh
kita banyak masakan dimulai dari times series ini ya
Udah, HP gue, HP gue.
Ya.
Biasanya awalannya tuh dari mata turun ke hati.
Nah, kalau udah cinta jatuh ke hati, mau siapa pun juga gak akan bisa berpaling lagi.
Lo tuh lagi kumat ya?
Obat lu mana sih? Minum, Gi.
Ah, cepet banget sih.
Gue udah kuat kok.
Nahan berat lo, sumpah. Soalnya kan gue dapet kekuatan cinta dari lo.
Emang gue anak gajah apa berat banget kayak gue?
Cie, cie, daripada cie cie mending latihan tau gak?
Udah pada gak hafal, lu mau apa kita gak menang?
Gue sih ogah. Harus menang intinya.
Ayo berdiri, latihan.
Enak banget kerupuk kulit ini.
Sampai jumpa.